Seluk-beluk Ramadan di Jerman.
Sudah bergabung bersama kami lewat sambungan Skype.
Ada Vivi Irvawani, warga negara Indonesia yang bermukim di Munich, Jerman.
Halo Mbak Vivi, assalamualaikum.
Oke, Vivi mungkin bisa diceritakan ke kita.
Seperti apa sih suasana di Jerman dengan Muslim sebagai minoritas di sana?
Kesulitan nggak sih untuk melakukan sholat lima waktu, sholat tarawih dan juga berbuka atau sahur?
Gimana ya, kalau itu sih tergantung ngatur waktunya ya.
Kebetulan kalau saya kan student.
Jadi bisa aja nyari waktunya di sela-sela ya gitu, untuk sholat lima waktu.
Karena kalau buka puasa dan sahur kan udah pasti di rumah.
Oke, kalau agenda atau biasanya warga negara Indonesia nih suka punya komunitas khususnya yang muslim.
Atau mungkin komunitas muslim di sana punya agenda.
Buka puasa bersama atau ada tarawih bersama.
Ada nggak kalau di Jerman?
Seperti apa tuh?
Di sini juga kebetulan ada komunitas Muslim Indonesia.
Belum pernah ikut sih so far.
Tapi ada hari Jumat, Sabtu biasanya ada sahur bareng.
Buka puasa sekalian. Oke.
Atau kalau misalnya kemarin sempat buka puasa sama teman-teman Indonesia, tapi cuma beberapa orang. Nah.
Kalau buka puasa sama teman-teman Indonesia biasanya bawa menu Indonesia nggak sih?
Atau kayak bawa apa ya, kolak pisang.
Iya, kemarin ada ini, ada biji salak kebetulan.
Jadi emang makannya Indonesia semua gitu.
Oke, ngomong-ngomong Vivi udah berapa lama di Jerman?
Sudah berapa kali puasa?
2013, tapi puasanya pertama.
2014, berarti udah 4 kali ya.
Udah hampir 4 kali ya, oke.
Vivi, misalnya atau begini.
Kemudian interaksinya dengan warga negara lain yang non-muslim.
Apakah mereka juga menunjukkan toleransinya terhadap umat Islam?
Atau mungkin tahu Vivi berpuasa nih, mereka akhirnya menjauh untuk makan.
Seperti apa sih di sana interaksinya?
Sambil magang gitu.

mereka kaget sih pasti
Pas pertama ajak lunch bareng gitu.
Oh, nggak ikut lunch.
Ya awalnya mereka kaget gitu.
Cuman ternyata kalau aku sih bisa.
Bisa berkegiatan seperti biasa.
Akhirnya ya nggak masalah gitu.
Cuman waktu pertama memang mereka semua kaget.
Itu udah pasti.
Apalagi kan nggak.
Nah, sedangkan puasa 4 tahun belakangan ini selalu sama.
Mungkin sekarang sih udah paling enak kan karena spring.
Jadi nggak terlalu.
Nggak terlalu panas.
Tapi 3 tahun ke belakang itu panas banget.
Nah, kalau 3 tahun sebelumnya selama di Jerman.
Setiap sholat Id di mana, Vivi?
Pernah sekali di KBRI Berlin.
Karena kebetulan waktu itu ada urusan juga di Berlin.
Tapi 2 tahun terakhir sih di Munich.
Jadi ada waktu.
Selalu di komunitas Indonesia.
Belum pernah di masjid Turki atau apa, belum pernah.
Iya, karena di sana komunitas Turki atau umat Muslim lebih banyak dari Turki ya.
Daripada negara-negara Asia lainnya begitu.
Terima kasih banyak.
Semoga bisa pulang bulan puasa atau nanti Lebaran ini ke Indonesia.
Untuk cobain atau cicipin lagi makanan-makanan Indonesia.
Vivi Irvawani, warga negara Indonesia.
Terima kasih telah bergabung bersama kami.